Sebenarnya tindakan yang dilakukan udah cukup membantu dengan mengganti cover atau mungkin.
Si sound engineer-nya saat melakukan check sound itu pakai masker juga.
Gitu. Tapi memang tidak bisa dipungkiri bahwa akan masih tetap ada kemungkinan droplet itu.
Ada di situ gitu, ada di mikrofonnya. Nah, tapi sekali lagi saya yakin Teh Meli pun juga sebelum mempercayakan
Mikrofonnya kepada si sound engineer-nya ini juga pasti sudah memastikan juga nih kalau si sound
Engineer ini aman. Misalnya dengan cara dilakukan swab terlebih dahulu, misalnya swab antigen atau swab.
PCR, dipastikan si sound engineer yang megang apa namanya mikrofonnya Teh Meli ini aman.
Kemudian baru dilakukan check sound. Tapi tetap harus kita lakukan double protection juga.